Hari ini Pengadilan Negeri Cilacap, Jawa Tengah menggelar sidang perdana peninjauan kembali terpidana mati kasus narkoba Freddy Budiman.
Freddy hadir di bawah pengawalan ketat dari aparat.
Freddy dibawa langsung dari Lembaga Permasyarakatan Pasir Putih Pulau Nusa Kambangan menggunakan mobil Lapas Cilacap.
Dan tiba di Pengadilan Negeri Cilacap dikawal polisi bersenjata laras panjang.
Sidang PK yang diajukan Freddy akan dipimpin majelis hakim yang diketuai oleh Catur Prasetyo beranggotakan Filia Sari dan Cokia Ana Pontoo.
Tim penasehat hukum menilai ada hal yang harus disampaikan sehingga membuat terpidana mati Freddy Budiman harus mengajukan peninjauan kembali.